Polri akan memeriksa Ferdy Sambo menggunakan alat pendeteksi kebohongan atau lie detector terkait kasus dugaan pembunuhan Brigadir Yosua.
Sambo diperiksa untuk menguji kejujurannya dalam memberikan keterangan terkait kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Pemeriksaan dengan menggunakan uji poligraf rencananya akan dilakukan hari ini, Kamis 8 September, di Puslabfor Bareskrim Polri, Sentul, Bogor.
Ferdy Sambo menjadi tersangka kelima yang akan menjalani uji kebohongan.
Sebelumnya pemeriksaan lie detector juga telah dilakukan terhadap tiga tersangka lain, yakni Bharada Richard Eliezer, Bripka Ricky Rizal, dan Kuat Ma'ruf.
Hasilnya ketiga tersangka disebut memberikan keterangan jujur.

Sambo Putri Candrawathi juga telah diperiksa menggunakan lie detector, namun Polri enggan membuka hasilnya.
Putri diperiksa menggunakan lie detector bersama asisten rumah tangganya Susi pada Selasa 6 September.
Tes ini dilakukan oleh Puslabfor Polri untuk menguji keterangan Putri yang berubah-ubah terkait dugaan pelecehan seksual yang menimpanya.